Kalau ada rencana mau bikin koalisi besar nih.
Jadi semuanya mau dimasukin ke dalam PDIP.
Kalau nanti betul Prabowo Gibran yang memimpin.
Karena itu pasti ranahnya pimpinan partai.
Pak Jokowi ini ingin membentuk satu yang.
Koalisi besar yang namanya Barisan Nasional.
Di mana dia menjadi pengendali pemegang saham utama kan.
Kita itu punya pemilu paling demokratis itu tahun 55.
Tahun 71 pemilu pertama zaman Orde Baru.
Itu pemilunya paling kacau juga, brutal.
Bahkan orang ada yang dibunuh.
Dengan pemilu 2024 cuma satu.
Ditengarai mati ditembakin.
Kalau sekarang orang disandera dengan kasus hukum.
Yang melawan ya kalau zaman 71 pada.
Kalau memang betul ya itu semua apa yang dilakukan oleh.
Ketika Soeharto melakukan berbagai macam manipulasi, kekerasan, kecurangan.
Itu adalah fondasi dia untuk berkuasa selama 32 tahun.
Kalau apa yang terjadi hari ini kita biarkan,
Ini Pak Jokowi bisa seperti Soeharto.
Mungkin sampai cucunya jadi presiden.
Karena semua kendali kekuasaan ada di dia.
Tidak ada kita dengar polisi yang berani bersuara.
Tidak ada kita dengar perwira-perwira TNI yang teriak.
Tapi kalau Anda melihat sosok Prabowo Subianto,
Dari militer, Anda yakin beliau bisa
Ada negara di Afrika namanya Nigeria.
Tahun 2004 saya ke sana.
Bersama mantan Perdana Menteri Selandia Baru dan Kanada.
Untuk pengawasan pemilu bersama United Nations, PBB.
Lembaga anti korupsi di sana itu digunakan oleh presiden.
Untuk menjatuhkan semua lawan politiknya.
Jadi kita nggak tahu kan apa yang ada di kantongnya Pak Jokowi hari ini.
Karena dia pernah bilang saya punya data semua partai politik.
Dan kita nggak tahu, kekuatan itu kan tidak harus bahwa dia ada di
Tapi ketika dia mampu memiliki amunisi-amunisi untuk menaklukkan mereka yang mungkin berlawanan dengan dia.
Jadi Anda yakin akan ada matahari kembar nanti di pemerintahan Prabowo?
Ya kan bisik-bisik yang kita dengar Pak Prabowo cuma 2 tahun.
Lalu apakah Pak Prabowo akan
Ya kita lihat nanti Pak Prabowo kalau dia memang menang ya.
Apakah kemudian tetap takluk di bawah kaki Pak Jokowi atau tidak?